Terima kasih Anda masih bersama Reportase Jawa Timur.
Carut marut kepengurusan KTP elektronik di sejumlah daerah bertambah parah.
Hingga batas akhir pendaftaran, masih banyak warga yang belum memiliki EKTP.
Bahkan di Jombang, ratusan warga rela antri di tengah hujan yang mengguyur.
Begitu pagar kantor Dispenduk Capil dibuka,
Ratusan warga ini langsung berlarian berebut antrian.
Padahal saat itu sedang turun hujan, namun tidak dihiraukan oleh warga.
Bahkan karena pintu yang difungsikan hanya satu.
Beberapa di antaranya ada yang tersangkut di pintu.
Tak hanya mengantri masuk ke dalam halaman Dispenduk Capil.
Warga juga harus antri mendapatkan nomor urut.
Namun karena hanya dibatasi 150 orang.
Banyak warga yang kecewa.
Karena tidak mendapatkan nomor antrian.
Warga berharap pemerintah Kabupaten Jombang mencari solusi yang tepat.
Pasalnya pengurusan ektp dinilai kacau.
Bahkan ada warga yang harus bolak-balik antri membuat ektp.
Namun selalu gagal.
ini masnya yang ini
Ya, tadi malam 12.30.
Satu. Sudah dapat nomor antrian?
Wis. Belum.
Masih antri, Mas.
Saya satu kali, ini masnya dua kali.
Yang lain sudah 4 kali, 5 kali.
Tapi tetap kayak gini.
Saat ini ada sekitar 24.000 lebih warga Jombang belum memiliki ektp.
Pemkab Jombang berupaya hingga akhir bulan ini.
Seluruh warga memiliki ektp.